Presiden PKS Ahmad Syaikhu bilang pihaknya belum menentukan apakah partainya mengambil sikap sebagai koalisi atau oposisi di pemerintahan Prabowo Gibran.
Hal ini diungkap Ahmad Syaikhu usai menerima kunjungan Anies Muhaimin di kantor DPP PKS.
Menurut Syaikhu, sikap PKS sebagai koalisi atau oposisi akan diputuskan oleh Majelis Syuro PKS.
Namun demikian, PKS akan tetap kritis, baik sebagai koalisi maupun oposisi nantinya. Sampaikan ranah.